Anda kembali di Happening Now, Presiden Joko Widodo memastikan 85 WNI yang terkena dampak gempa Turkiye Suriah akan pulang ke tanah air.
Dua jenazah WNI yang sempat hilang juga akan dipulangkan ke tanah air.
Lewat akun Twitternya, Jokowi menegaskan bahwa pemerintah akan membawa pulang 85 WNI yang terkena dampak gempa dahsyat Turkiye Suriah pada 6 Februari lalu.
Pernyataan ini disampaikan Jokowi saat melepas penerbangan 4 pesawat berisi bantuan Indonesia untuk Turkiye.
Di landasan udara Halim Perdana Kusuma pada Selasa.
Sebelumnya Indonesia juga mengirim rumah sakit lapangan dan pesawat Hercules yang Jokowi sebut sangatlah membantu saat awal evakuasi korban gempa.
Sejauh ini tercatat 4 WNI yang meninggal dunia akibat gempa Turkiye.
Dua jenazah akan dimakamkan di Turki atas permintaan keluarga dan dua jenazah lain akan dibawa pulang ke Indonesia.